Pemadam, pemadam. Mana pemadam ini? Oh.
Sejumlah warga panik melihat kepulan asap hitam pekat yang membumbung tinggi saat tiga rumah warga di Jalan Masjid Jami.
Kelurahan Polewali, Kabupaten Polewali Mandar terbakar Selasa siang.
Api sulit dipadamkan lantaran salah satu rumah yang berfungsi sebagai bengkel.
Diketahui menyimpan banyak barang yang mudah terbakar.
Petugas pemadam kebakaran mengerahkan 4 mobil pemadam untuk memadamkan api agar tidak meluas.
Tidak ada korban jiwa, namun kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Kepala UPTD Pemadam Kebakaran Polewali Mandar mengatakan api diduga kuat berasal dari bengkel.
Gubernur NTT Victor Laiskodat nyaris terseret banjir saat ikut mengevakuasi sebuah mobil jeep yang sedang terjebak banjir di Sungai Welavenu pada Senin.
Mobil tersebut ditumpangi seorang warga dan dua orang anak.
Arus banjir yang deras menyebabkan pijakan kaki Laiskodat goyah hingga membuatnya terjerembab.
Setelah permukaan banjir surut, upaya penyelamatan akhirnya berhasil dilakukan 2 jam kemudian.
Pengemudi jeep dan penumpangnya selamat.
Gubernur dan rombongan yang sedang dalam perjalanan kunjungan kerja ke desa ini akhirnya melanjutkan perjalanannya. Tim Liputan CNN Indonesia.